Mengaku mendapat bisikan gaib, bapak beranak satu di Sukabumi, Jawa Barat nekat memotong alat kelaminnya sendiri.
Aksi ini diduga akibat pria berusia 27 tahun ini mengalami gangguan kejiwaan.
Entah apa yang ada di benak Suryatman, warga desa Bojong Lopang, Kecamatan Jampang Tengah, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Pria beranak satu ini nekat memotong alat kelaminnya setelah merasa mendapatkan bisikan gaib guna menaikkan derajatnya.
Ia nekat memotong alat kelaminnya menggunakan sebuah kapak pemotong kelapa di dalam kamar mandi di rumah orang tuanya.
Akibatnya, ia kini dirawat di unit bedah syaraf RSUD Sekarwangi Cibadak, Sukabumi.
Keluarga pun sudah melihat ada keanehan pada Suryatman sejak 2 bulan lalu.
Bahkan istri Suryatman dan anaknya sudah meninggalkannya sebulan yang lalu.
Dia kan begini, cuy ke mana? Mau mandi kata orang tuanya, ibunya sama bapaknya. Ya mandi namanya. Ibunya kan langsung masak mie kan, bapaknya makan, dia kan mandi. Tapi mandi itu nggak kedengaran air keluar kan.
Dia langsung, dia bukan menjerit, aduh katanya begitu.
Ya, ibunya masuk ke dalam.
Ya itu udah dipotong.
Dugaan keluarga ini dibenarkan oleh hasil observasi pihak RSUD Sekarwangi Cibadak.
Suryatman mengalami gangguan jiwa sehingga nekat menyakiti dirinya sendiri.
Pihak rumah sakit selanjutnya akan mengoperasi kelamin Suryatman kemudian dirujuk ke Poli Jiwa. Betul, memang ada pasien yang skizofren atau gangguan jiwa atas nama Surya. Dia melukai dirinya sendiri di bagian kemaluan sehingga sama keluarganya dibawa ke sini. Menurut wawancara dengan keluarga itu, ya alasannya sih mungkin dasarnya sih faktor ekonomi, tapi saya kurang pasti gangguan kejiwaannya. Cuman pasien tersebut datang ke sini dalam keadaan luka tersebut dan mengalami gangguan jiwa.
Hingga kini Suryatman masih kesulitan berkomunikasi dengan orang lain.
Ia pun dirawat sendiri di ruang khusus terpisah dari pasien lainnya.
Ahmad Fikri, Sukabumi.